Warga Ciraos. Kita tidak bisa ditakut-takuti. Kita justru yang menakut-nakuti penculiknya.
Ada satu lagi, Pak Ustadz RW. Cukup, cukup, cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Oh, berarti dipulangin, Dan. Berarti mereka teh takut. Betul, Komandan.
Berarti penculik-penculik itu teh ketakutan karena kita berhasil mencium jejaknya.
Pernikahan kamu tanggalnya sudah pasti.
Udah, Mak. Udah didaftarin ke KUA juga. Sayang sekali.
Bersamaan dengan pernikahan.
Prestasi yang luar biasa.
Maaf.
maaf lupa komandan
Komandan. Kita sudah berhasil menggagalkan penculikan.
Kita sudah membuat para penculik itu mengembalikan anak-anak.
Orang tuanya masing-masing. Berarti.
Sekarang kita jalan.
Allahu Akbar.
Allah.
Maaf, Pak Ustadz RW. Ya.
Saya ingin menyampaikan sesuatu.
Saya ingin menyampaikan himbauan tentang maraknya penculikan.
Memberikan arahan kepada warga bagaimana cara mengatasi penculikan.
Boleh, Pak Ustadz RW?
Terima kasih, Pak RW.
Biar saya saja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sehubungan dengan kejadian.
Saya ingin mengingatkan kepada bapak-bapak.
Untuk memberitahukan kepada anak-anaknya.
Apa yang sudah dilakukan Jennifer.
Kita orang tua.
Dan kita warga Ciraos.
Kita tidak bisa.
Yang menakut-nakuti penculiknya.
Ada satu lagi, Pak Ustadz RW.
Cukup, cukup, cukup.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.

Cuy nggak tahu kalau tanggal pernikahan Cuy teh sama dengan tanggal pernikahan Dede.
Soalnya emak yang nyuruh.
Katanya kalau Encuy nikah tanggal 25.
Emak mau bantuin biayanya.
Cucu teh gak tahu kalau itu teh samaan dengan tanggal pernikahan Dede.
Biar emak teh gak datang ke pernikahannya Dedeh nanti.
Cuy mau mundurin tanggal pernikahannya.
Tapi keluarga Mimin sudah terlanjur ngasih tahu semua keluarganya.
Cuy gak enak mau bilangnya deh.
Pernikahannya Ucuy dimundurin satu hari jadi.
Hari Minggu gitu. Gimana, cuy?
Nanti Encuy mau bilang ke keluarga Mimin.
Seharusnya bisa deh.
Insya Allah mudah mudahan keluarga Mimin bisa mengerti.
Kalau diundur cuma sehari mah.
Mudah-mudahan bisa ya.
Makasih banyak ya, cuy.
Cuy yang harus bilang terima kasih banyak sama Dede. Pa, Pa, malam ini Debbie mau tidur sama Papa. Iya, boleh.
Jangan sering-sering baik sama orang lain.
Gara-gara Debbie sering baik sama orang lain.
Bukan papa aja yang susah.
Orang se-Ciraos juga semuanya jadi ikutan susah.
Lain kali Debbie gak bakal ngelakuin lagi.
Yang penting Debbie harus ingat-ingat omongan papa. Ya.
Harus selalu nurut sama.